Bencana alam gempa bumi dan tsunami yang terjadi pada Jumat pekan lalu membuat Natasha.
Bayi berusia 6 bulan harus rela kehilangan ibu dan kakaknya.
Bayi berusia 6 bulan ini bernama Natasha.
Bayi ini selamat saat gempa dan tsunami menerjang Kota Palu hari Jumat lalu.
Saat peristiwa terjadi, orang tua Natasha dan kakaknya sedang berjualan di Festival Palu Nomoni di Pantai Talise.
Ayahnya berhasil selamat, sedangkan ibu dan kakaknya hingga kini belum ditemukan.
Ini anak untuk dititip, belum dibawa. Jadi saudaranya yang hilang, dibawa kakaknya bersama bapaknya.
Tapi bapaknya selamat, mamanya yang mati.

Ada di mana? Ayahnya.

Cari yang kakaknya ini. Atau sudah berapa hari belum diketemukan.

Kantor Wali Kota Palu. Kawasan yang berisi